Apakah Anda harus mengangkat koper berat saat bepergian?
Sepertinya sekarang sudah ada solusinya.
Adalah seorang anak muda dari Yogyakarta yang menciptakan.
Sebuah koper yang dapat berjalan sendiri layaknya anjing peliharaan Anda.
Seperti apa sih caranya? Koresponden kami punya rangkumannya.
Bandara selalu identik dengan koper berat.
Troli, dan lalu lalang manusia ketika ingin berpergian menggunakan pesawat.
Ribu penumpang di tiap harinya terbang menggunakan pesawat.
Yang paling tidak menyenangkan adalah mengangkat bawaan barang yang berat dan mendorong troli.
Tapi itu semua tidak akan terjadi jika Anda menggunakan koper ini.
Jadi copper follower ini terdiri dari sensor kamera.
Yang akan mendeteksi warna yang akan.
Warna pada gelang kaki yang saya pakai ini.
Aktivitas di bandara yang cukup menguras tenaga.
Membuat mahasiswa UGM ini menciptakan solusi berupa koper otomatis.
Mampu mengangkat beban seberat 25 kg.
Koper ini dilengkapi konektivitas Bluetooth sebagai pengendali alternatif.
Selain menggunakan gelang ini, media apa yang bisa mengendalikan koper follower ini?
Selain gelang, di sini kami mengembangkan aplikasi di smartphone.
Yang akan mengendalikan.

Secara manual dengan.

dikendalikan koper follower ini secara manual dengan jarak sepuluh meter
Follower bukanlah yang pertama di bidang ini.
Modobag, sebuah koper yang dapat dikendalikan layaknya motor.
Sudah lebih dulu populer di Amerika Serikat.
Inovasi mereka berhasil membuat aktivitas di bandara jauh lebih menyenangkan.
Meski demikian, Rahmat bertekad menyulap inovasi ini dalam 2 tahun menjadi lebih praktis.
Terutama bagian krusial seperti sensor untuk membaca jarak pada koper.
Ini kalau untuk dari semua komponen yang ada.
Dengan pengerjaan selama 6 bulan, paling mahal mana? Bagian mana?
Untuk paling mahal jelas sensornya.
Sensornya itu seharga 1,5.
7 juta. Meski
Baru sebatas purwarupa.
Setidaknya, anak-anak muda ini terus berusaha.
Untuk berkreasi dan terus berinovasi.
Radina Altaprawira, Yogyakarta.